MDF, anak laki-laki berusia 12 tahun, harus meregang nyawa.
Setelah diduga mengalami pelecehan seksual oleh seorang kakek berusia 70 tahun.
Tragisnya, MDF bukanlah satu-satunya korban dari pelaku yang biasa disapa Engkong ini.
Pelaku mengaku telah melakukan pelecehan seksual terhadap sejumlah anak di bawah umur.
Dan untuk mengetahui update terkini kasus predator pedofilia di Depok, Jawa Barat,
Kami akan membahasnya bersama Kasi Humas Polres Depok, Iptu Made Budi.
Selamat sore Pak Made, terima kasih atas waktunya sore hari ini.
Pak Made, selamat sore.
Baik, Pak Made, mungkin berdasarkan hasil penyelidikan pihak kepolisian.
Bisa Anda gambarkan kepada kami bagaimana kronologi kejadian pelecehan?
Hingga menyebabkan korban berinisial MDF meninggal dunia.
Jadi kebaikan tersebut ini sudah berlangsung cukup lama, kurang lebih 1 tahun lamanya.
Jadi pada bulan ini, pada bulan September ini.
Puncaknya ketika korban dan temannya itu.
Dibonceng oleh pelaku.
Menuju ke lapangan untuk bermain layangan.
Namun sebelum sampai ke lapangan.
Korban dan temannya melakukan baik dan langsung.
Turun. Selanjutnya pelaku Mas.
Kemudian pada saat itu korban merasa kesakitan.
Sampai di rumah korban menceritakan kejadian tersebut ke orang tuanya.
Kemudian bersama orang tuanya, korban menemui pelaku di rumahnya.
Jadi rumahnya itu tidak berapa jauh dari rumah.
Setelah bertemu dengan pelaku.
Orang tua korban mencoba untuk berbicara.
Kenapa anaknya dilakukan demikian?
Ya, bukannya meminta maaf. Pak Made?
Agar suaranya lebih jelas.
Mungkin earphone-nya atau headsetnya bisa dilepaskan terlebih dahulu, Pak.
Karena suaranya cukup terputus-putus.
terima kasih pak
Langsung dari handphone saja.
Boleh Pak dilanjutkan keterangan.
Kronologisnya seperti apa?
Sudah kedengaran, Mbak, secara jelas?
Sudah lebih jelas, Pak. Silahkan dilanjutkan, Pak.
Jadi sesampainya di rumah korban,
Kejadian tersebut ke orang tuanya.
Kemudian bersama orang tuanya.
Menuju ke rumah.
Tidak jauh dari rumah korban.
Sekitar 5 rumah.
Dari rumah korban.
Setelah bertemu pelaku.
Orang tua mencoba menanyakan.
Ke area kelamin korban.
Namun bukannya meminta maaf.
Marah atau kesal.
Ditegur oleh orang tua korban.
Meraih leher korban.
Dan berusaha untuk
Ada upaya untuk mencekik korban.
Korban berusaha untuk.
Lari ya, keluar dari rumah.
Dan tidak lama.
2 jam kemudian.
Pingsan dan jatuh.
Ke Rumah Sakit Sentra Medika.
Dan sesampainya di sana,
Korban meninggal dunia.
Baik Pak Made, yang ingin saya konfirmasi
Di sini adalah terkait dengan.
Nah, betulkah pelecehan seksual
Yang terjadi ini adalah penyebab utama.
Kematian korban atau informasi.
Yang beredar di masyarakat juga mengatakan bahwa.
Ada kekerasan lain yang dilakukan oleh pelaku.
Setelah ia melakukan pelecehan seksual.
Hasilnya seperti apa, Pak?
Ya, untuk saat ini.
Kami dari kepolisian.
Masih menunggu ya.
Hasil dari otopsi.
2 atau sampai 3 minggu ke depan.
Coba mendapatkan hasil.
Hasil dari otopsi tersebut.
yang terjadi di rumah
Perlakuan dari pelaku.
Di area kelamin.
Oke, tapi dari
Pihak kepolisian sendiri, informasi yang
Anda kumpulkan, apakah pelaku ini
Melakukan kekerasan lain selain
Meremas alat kelamin dari korban ini, Pak?
Atau tidak sama sekali?
Pelaku berdalih.
Tidak melakukan peremasan.
Pelaku hanya melakukan.
Pengusapan saja seperti itu.
Pengusapan di area.
Kelamin dan pengusapan.
Di area dada, wajah.
Jadi pelaku menyangkal.
Perbuatannya kepada korban seperti itu ya, Pak.
Saya ingin kembali ke proses.
Otopsi yang dilakukan di RS Polri.
Kramat Jati. Anda mengatakan bahwa
Otopsi sudah selesai, namun.
Hasilnya belum diterima oleh pihak kepolisian.
Kapan sekiranya kepolisian akan
Mendapatkan hasil dari otopsi dan.
Apakah nanti hasilnya akan dipublikasikan?
Ya, betul Mbak.
Sampai saat ini kami belum menerima.
Dan secepatnya kalau.
Memang sudah hasil diterima.
Kami pasti akan.
Baik, saya juga ingin mengkonfirmasi.
Satu hal kembali, Pak. Jadi.
Dari informasi yang ada di masyarakat,
Pelaku ini juga melakukan pelecehan.
Tak hanya sekali, bahkan informasinya.
Sampai puluhan orang. Nah, berdasarkan
Data yang Anda kumpulkan.
Ada berapa korban saat ini?
Dan apa tindak lanjutnya?
Dari pihak kepolisian?
Sampai saat ini.
Sudah ada laporan yang masuk ke kami.
Korban yang kesemuanya.
Adalah anak laki-laki.
Di bawah umur.
Jadi 15 korban tersebut.
Sudah membuat laporan dan tentunya.
Didampingi oleh orang tuanya.
Jadi secara maraton kami.
Satu persatu dan.
Apabila ada korban-korban.
Persilahkan untuk membuat laporan.
Sebelum kasus meninggalnya
Ke-15 korban lainnya yang juga
Mengaku mengalami pelecehan seksual.
Oleh Engkong tidak pernah melaporkan.
Ke pihak kepolisian, Pak? Tidak ada laporan tentang hal ini?
Jadi kejadian ini.
Jadi kejadian yang
Saat korban meninggal ini.
Pelaporan yang pertama.
Baik Pak, kalau kita
Melihat dari sisi sosialnya.
Biasanya anak-anak kecil ini suka.
Bercerita kepada orang tuanya.
Mengenai apa yang terjadi kepada
Dirinya atau aktivitasnya sehari-hari.
Nah, apakah Anda melihat bahwa
Ada rasa ketidakpercayaan.
Orang tua ketika anaknya menceritakan.
Hal tersebut atau ada rasa takut?
Dari anak untuk menceritakannya atau
Seperti apa, Pak, sehingga tidak ada
Laporan sebelumnya mengenai pelecehan.
Seksual yang dilakukan oleh Engkong?
Ya, dapat dipastikan.
Kejadian tersebut sudah.
Berlangsung lama menurut.
Pengakuan para korban.
Para saksi korban. Jadi
Para korban tersebut.
Enggan ataupun malu.
Ataupun risih ya untuk membuat.
Laporan ataupun mengadu ke
Orang tuanya. Begitu, Mbak.
Keterangan yang Anda kumpulkan dari
Ke-15 korban lainnya.
Apakah mereka mengaku ada ancaman?
Atau justru iming-iming yang
Dilakukan oleh engkong sehingga mereka menutup.
Mulut sekian lamanya, Pak?
Untuk saat ini informasi yang kami dapatkan.
Tidak ada ancaman.
Sama sekali ketika.
Korban tersebut menerima.
Perlakuan dari Engkong, tidak ada.
Baik, Pak Made, terakhir.
Kira-kira pasal dan hukuman.
Terberat apa yang dapat dijatuhkan jika
Memang pelaku sudah terbukti merupakan.
Predator seksual pedofilia hingga
Menimbulkan korban jiwa seperti ini?
Ya, kita kenakan pasal.
Undang-Undang Perlindungan Anak.
Sampai 20 tahun penjara.
Baik, terima kasih.
Banyak atas informasinya, kita berharap.
Kasus seperti ini tidak terjadi lagi.
Di mana pun itu, dan pastinya untuk
Kasus di Depok, Jawa Barat ini bisa diusut.
Tuntas. Terima kasih atas waktu Anda.
Kasi Humas Polres Depok.
Iptu Made Budi telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore.
Sehat selalu, Pak. Selamat sore, Mbak.
Selamat sore, terima kasih.